Nah, Andra, nomor 1 udah, nomor 2 udah, sekarang kita ke nomor 3.
Calon Gubernur DKI Jakarta nomor urut 3 Anies Baswedan.
Menyapa warga Palmerah, Jakarta Barat pada Minggu siang.
Ya, saat berkampanye, Anies berjanji jika terpilih
Tidak akan mengedepankan kebijakan penggusuran dalam menata lingkungan.
Anies Baswedan menemui warga yang bermukim di pinggir Kali Inspeksi Grogol, Jakarta Barat.
Saat bersosialisasi dengan warga, Anies berjanji.
Akan menerapkan kebijakan manusiawi dalam menata lingkungan.
Anies berjanji tak akan main gusur terhadap permukiman padat penduduk.
Selain menenangkan warga dengan berjanji tidak akan menjadi gubernur tukang gusur,
Anies pun kembali mensosialisasikan program andalannya.
Yakni kartu Jakarta Pintar Plus.
KJP Plus adalah bentuk perluasan dari KJP yang ada saat ini.
Warga di sini dibongkar rumahnya sudah 3 tahun.
Sesudah itu tidak pernah.
Ada kejelasan, dilakukan pembangunan juga tidak.
Tapi rumahnya sudah dibongkar 3 tahun yang lalu.
Kita prioritaskan bisa membangun Kampung Deret.
Dan kita ingin penataan.
Sebenarnya yang dibutuhkan adalah ditata ulang yang baik, yang bersih, yang nyaman.
Dan jaminan pendidikan.